Saat ini koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana sedang berada di Singapura untuk mengetahui kondisi terkini Novel Baswedan.
Dan berikut ini cuplikan wawancara Maria Sarjana bersama dengan Novel Baswedan yang dilakukan pasca Novel diperiksa Polri beberapa saat yang lalu di Singapura.
Sebetulnya seperti apa, Mas, suasana dalam pemberian keterangan kemarin?
Tentunya pemeriksaannya berlangsung baik. Penyidik bertanya kepada saya dan saya menjawab sebagaimana layaknya pemeriksaan.
Dan itu berlangsung dengan baik dan saya mengapresiasi pola pemeriksaan yang baik itu.
Mereka juga mengerti harus berbuat apa.
Setiap hal yang saya sampaikan, mereka catat dalam berita.

Mas Novel, kalau nanti keterangan yang diberikan oleh Mas Novel, kemudian juga dari bukti-bukti yang terkumpul, kemudian menyimpulkan seseorang menjadi tersangka dalam hal ini.
Dan memang betul-betul orang inilah yang melakukan penyiraman maupun dalang dari penyerangan terhadap Mas Novel.
Apa yang akan Mas Novel lakukan terhadap orang ini?
saya tentu saja
saya tentu saja
Saya tentu berharap yang bersangkutan ini.
Kalaupun ada nanti dia berkata jujur.
Dia kemudian bisa menginsafi apa yang bagus lagi apabila dia bertobat atas segala kesalahan-kesalahan dia lakukan.
Jadi saya kira itu poin penting.
Dan ini pelajaran untuk semua orang bahwa teror itu berakibat buruk.
Dan semua hal yang dilakukan oleh manusia itu ada pertanggungjawabannya.
Kalau pertanggungjawaban di dunia dia bisa dilindungi oleh pihak-pihak tertentu.
Percayalah bahwa pertanggungjawaban di akhirat itu sangat berat.
Ada peradilan yang akan dipertemukan dengan.
Mas Novel kalau saat ini sudah memaafkan si pelaku atau seperti apa, Mas, yang ada dalam benak Mas Novel saat ini?
Saya tidak pernah membawa terlalu risau dengan segala permasalahan.
Kalau saya terlalu risau dengan permasalahan.
Akibatnya adalah saya akan terganggu dalam berjuang.
Saya ingin sisa waktu hidup saya bisa digunakan semaksimal mungkin untuk berjuang.
Jadi saya nggak mau, kalau saya terlalu risau itu tentu akan menghambat dan saya nggak mau terhambat.